Maafin kamu. Udah, Bu. Dan Rama sekarang pengen memulai segala sesuatu dari awal lagi. Aku pengen deketin Ratu dari awal dan mencoba merebut hatinya kembali, tapi kali ini sebagai Rama. Ibu yakin kamu pasti berhasil.
sampai jumpa di video selanjutnya
Heh. Dan kali ini, gue akan berusaha merebut hati lo sekali lagi.
Kalaupun aku nggak maafin kamu.
Kak Dika tetap aja nggak bisa ada di samping aku lagi.
Ya, dari dulu memang aku yang salah.
Dulu aku selalu mencari.
Siapa yang salah.
Mungkin itu untuk nutupin rasa sakit aku.
Karena aku udah kehilangan Kak Dika.
Itu semua juga nggak bisa membuat Kak Dika.
Kembali lagi di sisi aku.
Makanya aku kangen banget sama Kak Dika.
Sebelum kita pulang.
kita mau ke rumah
gue mau ngajak lo ke suatu tempat
Eh, mau ajakin aku ke mana?
Raja, ngapain sih kamu ngajakin aku ke tempat kayak gini?
Udah, nggak usah bawel. Yuk, duduk.
Gue bakal ngasih lihat lo sesuatu yang paling indah.
Hah? Apaan sih?
Hei, kamu jangan macem-macem ya.
Aku bisa teriak dan aku bisa karate.
kalo kamu mau ngajakin aku ke tempat

tengah ke atas
bagus banget ya
Waktu kecil gue sering nangis.
Kalau misalnya ingat bokap gue yang udah nggak ada.
Tapi nyokap gue selalu ngajak ke tempat ini.
Untuk menghibur gue.
Kamu inget nggak dongeng ibu waktu kamu masih kecil?
Setiap orang yang meninggal.
Akan menjelma menjadi bintang.
Dan bintang-bintang itu akan menghibur orang-orang yang mereka sayangi.
Yang tinggal di dunia ini.
Itu termasuk ayah kamu adalah salah satu dari bintang-bintang itu, sayang.
Dan gue yakin Dika pasti udah menjelma menjadi salah satu bintang yang paling bersinar di atas itu.
Dan dia selalu ada untuk menghibur lo.
Cari aja satu bintang yang paling bersinar.
Itu pasti dia yang sedang tersenyum ke lo.
Apa itu Kak Dika?
Oke.
Betul nggak percaya.
Orang yang sudah menyebabkan Dika meninggal adalah Baja.
Padahal aku sudah begitu percaya sama dia.
Papa kok belum makan duluan?
Juga sih papa masih ngeliatin foto itu terus.
Kamu makan dulu.
Ratu sudah tampak lebih tenang.
Ratu pasti belum tahu soal Rama.
Lebih baik aku.
Aku nggak kasih tahu dia dulu soal siapa sebenarnya Rama.
Papa kenapa sih?
Dari tadi Ratu perhatiin kayaknya papa aneh banget.
Papa nggak apa-apa.
Kak Dika juga pasti pengen aku maafin dia.
Nanti kalau tinggi kamu udah segini.
Kakak akan kenalin kamu sama seseorang.
Iya, dia teman baik kakak.
Papa nggak usah tahu dulu.
Aku gak mau nambah-nambahin beban pikirannya papa.
Kak ya.
Jadi Ratu udah maafin kamu?
Rama sekarang pengen memulai segala sesuatu dari awal lagi.
Aku pengen deketin Ratu dari awal.
Dan mencoba merebut hatinya kembali.
Tapi kali ini sebagai Rama.
Ibu yakin kamu pasti berhasil, Rama.
Walaupun selama ini kamu pakai nama Baja.
Tapi dalam lubuk hati kamu, kamu adalah Rama.
Dan orang yang Ratu cintai selama ini adalah Rama.
Kalian harus mempersiapkan diri dengan baik.
Karena sebentar lagi akan masuk masa ujian.
Dan untuk menambah nilai kalian,
Saya akan memberikan tugas karya tulis.
Yang harus diselesaikan dalam 3 hari.
Lucu tau gak?
Kamu tuh nakutin aja deh.
Kita pergi yuk.
Gak bisa, aku sibuk.
Soalnya lagi ada tugas dan sebentar lagi mau ujian.
Jadi aku harus belajar.
Sebentar aja, ya.
Bisa ah.
Lu kenapa menghindar dari gue sih?
emang kenapa sih kalau aku menghindar dari kamu
Toh dulu kamu juga menghindar kok dari aku.
Aku memang udah maafin kamu, tapi kan.
Ah, Baja, aku sibuk.
Aku udah kerja kelompok.
Gue akan memenangkan kembali hati lo.
Lu duluan deh, ntar gue nyusul.
Oh ya udah, gue tunggu di sana ya.
Kiat Jitu menaklukkan.

Gue tungguin juga di warung.
Malah asik nyantai di sini.
Lu baca apaan sih?
1001 cara menaklukkan wanita.
Emang siapa lagi yang lo mau gaet?
Jangan bilang cewek galak itu lagi.
ya udah jalan
Gue sekarang ada di taman depan kampus lo.
Eh, lu keluar dong.
Aku udah bilang aku sibuk.
Udah, gara-gara kamu.
Aku jadi dimarahin orang tau gak?
Gue gak boleh nyerah.
Pokoknya gue harus bisa deketin Ratu lagi.
Kok bisa sampai mogok sih, Pak?
Wah, kalau masalah itu Non Ratu jangan khawatir.
Saya sudah siapkan taksi buat Non Ratu.
Saya boleh pinjam HP-nya Non Ratu nggak?
Yaudah nih.
Tapi nanti sampai rumah balikin ya.
Pasti, Non. Terima kasih ya, Non.
Pak, ini kayaknya bukan jalan ke arah rumah saya deh.
Rumah saya kan tadinya harusnya belok kiri, bukan lurus.
Pak, saya bilang ini bukan arah ke arah rumah saya.
Bapak salah jalan.
Pak, saya bilang berhenti, Pak.
Bapak pasti mau nyulik saya, kan?
Pasti mau nyulik saya kan?
Aduh, Bajak.
Raja, kamu di mana?